CNN Indonesia Breaking News.
Aksi penembakan terjadi di gedung kantor Majelis Ulama Indonesia.
Di Jalan Proklamasi Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Dalam video yang beredar, terlihat ada pecahan kaca pintu yang berada di depan kantor Majelis Ulama Indonesia.
Dan dalam video tersebut juga terlihat ada seseorang berbaju kotak-kotak yang sudah ditangkap dan hendak dibawa polisi masuk ke dalam mobil.
Dan hingga saat ini belum diketahui latar belakang peristiwa penembakan ini dan belum diketahui juga siapa pelakunya dan apakah ada korban atau tidak.
Langsung saja kita terhubung dengan jurnalis Transmedia yang sudah berada di lapangan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita langsung saja menghubunginya.
Ya, selamat siang. Bagaimana situasi terkini di sana?
Selamat siang, Maggie. Memang baru saja sekitar pukul 11 siang tadi.
Kantor Majelis Ulama Indonesia yang berada di Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat.
Baru saja mengalami peristiwa ataupun insiden penembakan oleh seorang pria.
Yang tidak dikenal di Megi.
Untuk saat ini sendiri kondisi kaca bagian belakang MUI terlihat pecah gitu.
Pasca ditembak oleh seorang pria yang merupakan, menurut informasi dari petugas keamanan setempat,
Merupakan pria yang baru saja turun dari mobil travel untuk bertemu seorang pegawai yang bernama Bambang gitu, Maggie.
Namun saat yang bersangkutan ingin bertemu dengan yang.
Pegawai MUI yang bernama Bambang.
Yang bersangkutan mungkin.
Yang sementara tidak sabar untuk bertemu dengan pimpinan yang ada di MUI ini.
Sehingga sempat mengeluarkan senjata yang diduga merupakan airsoft dan ke arah bagian kaca, Maggie.
Baik, kami mendapatkan informasi bahwa penembakan ini terjadi pada pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Apakah Anda bisa mengulas kembali kronologis terjadinya penembakan di kantor MUI Pusat?
Ya, baik Maggie.
Menurut informasi dari petugas keamanan atau petugas satpam di kantor MUI sendiri,
Pria tersebut pertama kali turun dari mobil.
Mobil travel masuk ke dalam ruang resepsionis kantor MUI.
Yang bersangkutan atau pelaku ini menurut informasi ingin bertemu dengan pimpinan yang berada di kantor MUI.
Dan pelaku sendiri memang sudah dua kali datang ke sini, namun yang ketiga kalinya untuk datang ke sini.
Untuk bertemu dengan.
Namun saat bertemu dengan resepsionis bernama Bambang,
Bambang sendiri meminta untuk pelaku menunggu sejenak.
Lantaran belum ada konfirmasi dari pimpinan MUI untuk bertemu dengan pelaku.
Namun diduga, sekali lagi kami masih menduga karena memang informasi awalnya.
Pelaku ini tidak sabar untuk bertemu dengan pimpinan yang ada di MUI itu sendiri, Maggie.
Karena pelaku tidak sadar.
Pelaku mengeluarkan airsoft gun.
Lalu menembakkan ke arah kaca yang berada di ruang resepsionis itu tersebut, Maggie. Sementara.
Baik, tadi Anda menyebut mereka tidak sabar untuk menemui pihak MUI.
Apa sebenarnya motif dari ingin bertemu ini?
Ya, memang sampai saat ini sendiri belum diketahui secara pasti, Maggie.
Motif ingin ketemu pimpinan MUI ini dalam rangka apa dan untuk dalam kepentingan apa pun.
Kami belum dapat informasi dari pihak MUI sendiri.
Memang saat ini tim dari rekan-rekan media sendiri masih menggali informasi kepada pihak Majelis Ulama Indonesia.
Namun saat ini posisinya polisi tengah melakukan penyelidikan dengan melakukan identifikasi awal dan olah TKP di lokasi, Maggie.
Baik, apakah Anda juga bisa mengonfirmasi terkait data-data korban?
Apakah sudah ada korban yang ditemukan dalam peristiwa ini?
Baik, sementara Maggie yang kami
Dapatkan informasi dari pihak MUI sendiri, ada dua orang yang terluka dalam insiden penembakan ini, Maggie.
Dua orang tersebut merupakan pegawai MUI, satu di antaranya mengalami luka akibat terkena pecahan kaca yang pecah gitu, Regi, akibat ditembak.
Yang satu terkena plesetan peluru gitu, Maggie.
Mungkin kami juga belum dapat mengetahui secara pasti kondisi korban yang terkena peluru.
Karena memang kondisi saat ini kami masih tidak dapat masuk ke dalam.
Tidak dapat melihat kondisi korban karena polisi masih melakukan penyelidikan awal di lokasi kejadian, Maggie.
Baik, bagaimana penanganan selanjutnya? Siapa saja yang sudah berada di TKP saat ini?
Ya, saat ini tampak di pandangan mata saya sudah ada Direktur Reserse Kriminal Umum.
Atau Ditreskrim Polda Metro Jaya Kombes Pol Hengki Haryadi bersama Kapolsek Metro Menteng AKBP.
Sabian yang tengah melakukan penyelidikan bersama tim di lokasi majelis di kantor Majelis Ulama Indonesia.
Baik, dan kami juga ingin mengetahui terkait dengan kondisi korban, apakah tadi Anda juga menyebut ada serangan ataupun peluru.
Apakah Anda juga mengetahui terkait dengan senjata yang diluncurkan oleh di dalam peristiwa ini?
Ya, Begi, memang untuk kondisi pasti apakah memang korban terkena peluru.
Ataupun hanya terkena rekosek atau seperti apa, kami belum mengetahui secara pasti.
Karena memang saat ini korban sudah dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Dan kami juga masih menunggu informasinya bakal ada Kapolda Metro Jaya.
Yang akan meninjau langsung ke lokasi Majelis Ulama Indonesia, Maggie.
Baik, Rizky, apakah Anda juga mendapatkan informasi berapa tembakan yang diluncurkan?
Ataupun mengenai.
Informasi terkait dengan pistol ataupun senjata yang berada di peristiwa ini?
Ya, memang Maggie, saat kami konfirmasi ke pihak petugas keamanan Majelis Ulama Indonesia.
Memang menurut informasi yang kami terima, ada sekitar 3 kali letusan tembakan.
Namun dari tiga letusan tersebut hanya dua yang meletus gitu, Maggie.
Dan satunya tidak bunyi gitu, Maggie.
Dari tiga tembakan itu hanya dua yang meletus dan mengenai kaca.
Hingga menyebabkan dua orang korban.
Ya, saat ini Maggie, Kapolda Metro Jaya Irjen
Ini baru saja sampai di kantor MUI untuk melihat secara pasti kondisi Majelis Ulama Indonesia ini seperti apa.
Dan mendalami kasus ini, Maggie.
Baik Rizky, kami ingin mengonfirmasi kembali.
Karena tadi Anda juga sudah menyebut.
Pelaku sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Kepolisian. Bagaimana kondisi pelaku saat ini?
Ya, itu yang belum kami dapat informasikan sampai saat ini, Maggie.
Untuk pelaku sendiri kami belum dapat menginformasikan kondisinya seperti apa.
Tapi yang jelas saat ini polisi tengah ramai di lokasi kejadian untuk melakukan penyelidikan mendalam gitu, Maggie.
Baik, Rizky, apakah Anda bisa menceritakan kembali terkait dengan kronologis peristiwa penembakan di kantor MUI Pusat?
Maggie, memang kira pukul 11 siang tadi.
Menurut informasi dari petugas keamanan kantor Majelis Ulama Indonesia.
Salah seorang pria yang baru saja turun dari kendaraan travel masuk ke dalam kantor MUI.
Pria tersebut atau pelaku.
Disambut oleh pihak MUI melalui resepsionisnya.
Dan menanyakan keinginan pelaku untuk datang ke kantor MUI.
Pelaku mengaku ingin bertemu dengan salah seorang pimpinan MUI yang ingin bertemu dengan pelaku gitu.
Nah, untuk saat itu.
Si resepsionis ini mencoba untuk melakukan konfirmasi ulang kepada salah satu pimpinan.
Yang kami juga belum tahu siapa pimpinan tersebut untuk melakukan pertemuan dengan pelaku.
Namun saat pelaku menunggu di ruang resepsionis.
Pelaku diduga tidak sabar menunggu dan langsung mengeluarkan senjata api yang diduga merupakan airsoft gun.
Lalu setelah mengeluarkan senjata api, pelaku pun langsung mengarahkan tembakannya ke arah pintu kaca.
Yang hingga menyebabkan pintu kaca tersebut pecah gitu, Maggie.
Selain mengakibatkan pintu kaca pecah dan juga dua orang pegawai yang tengah berada di lokasi kejadian.
Terkena jadi korban luka gitu, Maggie.
Dua orang tersebut merupakan pegawai MUI yang satu di antaranya.
Yakni terkena pecahan akibat kaca yang pecah.
Dan sementara yang satunya lagi terkena akibat terkena peluru gitu, Maggie.
Kami belum mengetahui secara pasti kondisi korban.
Sekali lagi kami belum mengetahui secara pasti kondisi korban.
Bagaimana korban, baik korban yang luka karena pecahan kaca.
Ataupun baik korban yang luka akibat terkena senjata oleh pelaku, Peggy.
Baik Rizky, tadi Anda menyatakan informasi yang sangat penting terkait dengan senjata api.
Tadi Anda juga menyebutkan senjata api tersebut adalah airsoft gun.
Apakah Anda mempunyai informasi yang lebih detail terkait dengan senjata api tersebut?
Ya, memang kami mengkonfirmasi hal tersebut melalui petugas keamanan.
Yang memang menerima pelaku saat awal turun dari mobil travel.
Dan setibanya di ruang resepsionis.
Petugas resepsionis sendiri juga melihat kalau yang bersangkutan mengeluarkan senjata api.
Namun jenisnya airsoft gun.
Karena diduga proyektilnya itu berbentuknya kecil.
Dan pihak MUI sendiri menemukan dua proyektil kecil yang berada.
Dua proyektil yang berada di sekitar lokasi gitu.
Baik Rizky, terima kasih atas kebersamaan Anda dan tetap jaga keamanan Anda.
Dan tentunya kami juga ingin mengetahui.
Rizky, bagaimana kondisi warga di sekitar gedung MUI Pusat?
Memang sejak sekitar jam 11 tadi belum ada.
Belum ada kerumunan warga yang mengetahui kejadian ini.
Namun sejak banyaknya anggota kepolisian yang datang ke lokasi.
Dilengkapi dengan pasukan Brimob.
Senjata lengkap yang menjaga di kantor MUI membuat kawasan ini jadi ramai.
Jadi tontonan warga sekitar dan pengendara yang melintas gitu, Maggie.
Banyak dari mereka yang.
Menepi ke jalan untuk menyaksikan secara langsung ada apa di dalam kantor MUI ini.
Baik, terima kasih Rizky yang sudah menyampaikan informasi yang sangat penting dalam Breaking News.
Dan selamat bertugas kembali.